Sementara kasus pelecehan seksual ternyata ini semakin sering terjadi di transportasi umum.
Pelecehan seksual bukan hanya menjatuhkan harga diri wanita.
Namun psikis wanita juga terganggu hingga terjadi depresi.
Dan berikut ini adalah tips untuk menghindari pelecehan seksual di kendaraan umum.
pada akhir 2018 menunjukkan pelecehan seksual di transportasi umum sebesar 19% dari seluruh kasus pelecehan seksual di Indonesia. Bentuk pelecehan seksual di kendaraan umum yang paling sering dialami korban.
Secara fisik, yakni disentuh, dihadang, digesek, dikuntit, diintip, dan difoto.
Cuman pernah suka digesek-gesek gitu, jadi agak risih juga.
Emang udah kebiasa di gerbong wanita, soalnya kalau di gerbong yang lainnya tuh suka kayak banyak laki-laki gitu, jadi kegempet.
Kayak gitu tuh emang banyak banget terjadi sih ya, apalagi di jam-jam kerja itu kan sumpek banget ya dalam kendaraan tuh ya.
Psikis akibat pelecehan seksual akan mengendap lama dan menyebabkan trauma, histeria, hingga depresi.
Kejadian itu biasanya berupa sentuhan atau rabaan gitu ya, dan itu tentu saja sangat mengganggu para pengguna transportasi publik.
Dan karena pelecehan seksual masih dianggap sebagai hal yang wajar, sehingga kalau ada laporan atau pengaduan itu masih dianggap mengada-ada gitu ya. Padahal.
Namun, ada beberapa cara yang bisa Anda lakukan untuk menghindari pelecehan seksual di kendaraan umum.
Untuk menghindari pelecehan seksual di kendaraan umum, salah satu caranya, terutama di Commuter Line, adalah memilih gerbong khusus wanita atau kereta khusus wanita.
Mari kita melihat bersama seperti apa suasana di dalam.
Seperti yang Anda lihat di sini semuanya adalah penumpang wanita. Memang penumpang laki-laki di sini dilarang untuk masuk.
Gerbong ada satu penjaga untuk menjaga semua keamanan dan kenyamanan wanita.
Selain Commuter Line, tentunya para wanita juga sering menggunakan bus untuk beraktivitas sehari-hari.
Pelecehan seksual memang sering terjadi di dalam bus dan untuk menghindarinya, cara yang paling gampang adalah memilih area yang paling depan di area bus.
Karena kita bisa dekat dengan petugas.
Selain itu, jika memang terjadi pelecehan seksual, kita bisa langsung keluar dari bus ini.
terima kasih mas
Selain bus, ada kejadian pelecehan seksual di ojek online yang sempat viral di media sosial.
Penumpang sampai lompat dari ojeknya dan terluka.
Untuk menghindari pelecehan seksual di kendaraan online, ojek online khususnya memang paling susah karena tubuh kita langsung bersentuhan dengan driver tersebut.
Anda memang mengalami pelecehan seksual di ojek online, Anda bisa memilih tempat yang ramai untuk berhenti dan bisa langsung melaporkan driver tersebut melalui aplikasi.
Kita bisa langsung menelpon kantor pusat untuk melaporkan driver tersebut.
Pelecehan seksual di kendaraan umum memang rentan terjadi pada perempuan, mengingat kebanyakan angkutan umum mengharuskan penumpangnya berbagi ruang dengan penumpang lain.
Dan kadang sampai saling berdesakan.
Untuk itu sebaiknya Anda selalu menjaga diri dan waspada ketika berpergian dengan menggunakan transportasi umum.
Maggie Kalista, Andika Marianto, CNN Indonesia.